Dan dalam pidato kenegaraan hari ini, Presiden Jokowi juga menekankan betapa pentingnya menghindari politik identitas, polarisasi sosial saat pemilu mendatang.
Presiden juga berterima kasih kepada pemuka agama, tokoh adat, serta masyarakat yang berkontribusi memperkokoh persatuan bangsa.
Saya ingatkan, jangan ada lagi politik identitas, jangan ada lagi politisasi agama, jangan ada lagi polarisasi sosial.
Dan terima kasih kepada ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, dan tokoh kebudayaan yang telah berkontribusi besar.
Memperkokoh fondasi kebangsaan.